Mabes Polri masih memburu pelaku yang memasang bendera mirip ISIS.
Dan surat ancaman di Mapolsek Kebayoran Lama, Jakarta Selatan.
Sementara penjagaan di Mapolsek diperketat pasca teror tersebut.
Hingga kini penyelidikan polisi di antaranya masih memeriksa saksi-saksi.
Yang diduga mengetahui kejadian tersebut.
Serta memeriksa CCTV yang ada di sekitar Mapolsek Kebayoran Lama, Jakarta Selatan.
Polisi enggan buru-buru menyimpulkan bahwa aksi pemasangan bendera itu.
Merupakan ancaman serius terorisme.
Namun polisi sudah menurunkan tim Densus 88 untuk memburu pelaku.
Polisi juga belum menemukan adanya keterkaitan antara surat ancaman itu.
Dengan peristiwa penusukan anggota Brimob beberapa hari lalu.
Kita belum bisa memastikan apakah itu ada hubungannya atau tidak. Kalau memang ada kaitannya dan
Kita mempunyai bukti-bukti ada hubungan dengan kelompok lain, tentunya kita akan berani menyatakan bahwa itu.
Sementara itu, suasana Polsek Kebayoran Lama, Jakarta Selatan sudah berjalan normal.
Untuk mengantisipasi adanya teror susulan, pengamanan masuk Polsek diperketat.
Pelayanan bagi warga juga tetap berjalan seperti biasa.
Seperti membuat SKCK ataupun hal lainnya.
Oh, kalau saya enggak.
Saya nggak pernah takut.
Apalagi ya mungkin hal yang semacam itu kan harus kita hadapin bersama.
Jadi mungkin kita harus nyari istilahnya informasi.
Kalau saya tadi cerita sama ini, nah saya nggak ngerti.
Ditanyain oleh polisi begini-begini, saya ngerti.
Tapi kita memang harus tahu kan.
Harus cari tahu ke mana kan gitu.
Kemarin, Polsek Kebayoran Lama mendapatkan aksi teror.
Berupa pemasangan bendera kelompok radikal ISIS di pagar depan Polsek.
Tidak hanya itu,
Pelaku juga meninggalkan sebuah surat yang berisi pesan ancaman.
Dan pelecehan terhadap lambang negara Pancasila.
Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian mengimbau masyarakat.
Untuk tidak panik menghadapi aksi teror.
Yang belakangan ini kerap terjadi di ibu kota dan juga di sejumlah daerah.
Kapolri juga meminta seluruh anggota kepolisian.
Untuk selalu siaga dan juga waspada.
Tulisan itu yang ditarget Polsek.
Yang dia inginkan adalah impact-nya.
Makanya mereka memerlukan media.
Saya sudah sampaikan kepada anggota saya juga.
Kepada yang bagian humas.
Kalau ada yang ketemu seperti itu,
Nggak usah dulu udah diekspos-ekspos di media.
Bisa saja ada orang iseng yang buat itu.
Kalaupun yang melakukan itu teroris,
Ya itu yang
Kita berarti ikut genderangnya dia.
Dia maunya semua menjadi panik.